Bakalan nikah sama kamu. Ya udah. Sarifah yang malang.
Sebentar lagi Rahmat akan pulang dan dia pasti akan terkejut lihat kamu sama laki-laki lain di kamar kamu.
Dan kamu bakalan diusir sama Rahmat.
Bikin Mama nangis dan benci aku. Aku benci Bibi, aku benci Bibi. Marwah, kamu ingat sayang, waktu kamu dulu sakit? Hmm? Ya. Siapa yang mendonorkan darahnya kamu? Bibi, Pak. Bibi kan? Kamu udah bilang terima kasih, sayang.
Sama dia. Enggak, aku nggak mau bilang terima kasih sama Bibi. Bibi jahat. Sayang, Bibi itu udah menurunkan darahnya buat kamu, sayang. Masih dibilang jahat. Bibi mau ambil Papa dari Marwah.
Ibu kandung kamu, sayang. Dia yang merawat kamu. Itu kenapa darahnya cocok buat kamu. Enggak mungkin. Nggak mungkin. Ibuku udah buang aku ke panti. Ibuku orangnya jahat. Enggak, Nak. Ibuku jahat. Ibu nggak pernah bermaksud untuk buang kamu. Enggak. Bohong. Ibu bohong. Ibu nggak pernah bohong sama kamu.
Ibu siap menemukan kamu.
Dengan nenek kamu, Nak.
Asalkan kamu juga siap.
Kalau nantinya kita bakalan
Diusir sama nenek kamu.
Kalau misalnya gitu.
Kenapa nenek nggak suka sama aku?
Dengarkan ibu ya, Nak.
Ayah kamu itu berasal dari orang kaya.
Anak yatim piatu.
Nenek nggak suka.
Nenek nggak suka kalau ayahmu pergi dari rumahnya.
Makanya ibu tinggal di rumah ayah bersama nenek.
Berkali-kali nenek selalu berusaha.
Untuk memisahkan ibu dengan ayahmu.
Sampai akhirnya kamu lahir, Nak.
Tapi dengan kehadiran kamu.
Semua menjadi masalah.
Ibu dan ayah bertengkar hebat.
Makanya ayah kamu meninggal.
dan ibu dimaksudkan berjarah sama nenekmu
Jadi ibu nggak pernah bohong sama kamu.
Ibu nggak pernah bohong.
Ketika anaknya dirawat di rumah sakit.
Non pasti bisa sembuh kok.
Tahan ya, Non ya.
Maafin Marwah ya, Bu.
Banyak ya. Ya, Pak. Fa.
Ambilin buat siapa?
Kasihan ibu belum makan. Udah nggak usah. Nggak usah manjain.
Udah, nggak usah repot.
Repot. Nggak usah.
Saya masih bisa makan sendiri kok.
Ayo sayang dimakan.
Kamu jangan takut dong sama Mama.
Mama semalam cuma acting.
Aku bakalan balas semuanya ini.
Aku akan bikin kalian nyesel karena udah nyakitin aku.
Kamu sekarang di mana?
Aku dekat rumah kamu.
Udah di lokasi.
Kamu udah ngubungin orang suruhan kamu kan?
Semua udah standby.
Tinggal aku telepon kembali aja.
Nanti suruh orang suruhan kamu masuk ke rumahku.
Pintu depan gak aku kunci kok.
Setelah itu aku bakalan tunjukin di mana.
Nah, habis itu dia tahu kan apa yang harus dia lakukan?
Gini, tapi janji, setelah ini kamu
Iya. Kamu tenang aja. Setelah semua urusan ini selesai, aku janji.
Aku bakalan nikah sama kamu.
Sarifah yang malang. Sebentar lagi Rahmat akan pulang dan dia pasti akan terkejut lihat kamu sama laki-laki lain di kamar kamu.
Dan kamu bakalan diusir sama Rahmat.
Ibu Sukma, ada apa, Bu?
Saya ke sini mau minta maaf sama kamu.
Saya baru sadar ternyata selama ini saya udah jahat banget sama kamu.
Dan kebencian juga nggak menyelesaikan masalah kan.
Tapi benar, Bu, saya nggak ada maksud untuk merebut Pak Rahmat dari Ibu.
Udah, udah. Itu nggak usah dibahas lagi, nggak penting.
Mendingan sekarang kita buang rasa kebencian itu di antara kita.
Dan sebagai tanda maaf saya bikinin susu buat kamu.
Kamu gak suka ya?
Ya, saya mau ke susunya.
Terima kasih, Bu.
terima kasih bu
Kok gak diminum?
Loh, kok nggak dihabisin?
Nggak enak ya rasanya?
Nanti sebelum tidur saya habiskan kok, Bu.
Ya udah kalau gitu.
Terus lihat pembantu yang mau dinikahinya lagi asyik sama yang
Dodi meninggal.

Ada apa, Sukma?
Kamu dari kamar Sarifah?
Aku tadi cuma nutup pintu.
Masih mau curiga sama aku?
Udah nggak perlu, Sukma.
Karena nggak akan merubah keputusanku untuk menikahi Syarifah.
tapi tadi kan
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ayeuna teh sudah waktunya bangun.
Ayo bangun, sahur, sahur, jangan terlambat bapak-bapak, ibu-ibu.
Ayeuna teh waktunya sudah jam 2 lewat.
Iya sih, Mak. Emang biasanya begitu.
Bulan ini nih, taraweh sekarang nih.
Gue pengennya tuh sebulan penuh itu.
Itu masjid orang datang taraweh.
Iya, Mak. Lo doain ya.
Ros sedih banget, Mak.
Roh bisanya cuma di rumah aja sendirian.
Sendirian cuma di rumah aja juga ada alasannya.
Lu tuh memang gak boleh ikut taraweh.
Dalam keadaan begini nih, hamil begini.
Insya Allah ya, Mak.
Mak tadi taruhnya baik-baik aja kan?
Tadi perasaan saya nggak enak, Mak. Nggak tahu kenapa.
Udah deh.
Jangan banyak pikiran.
Ntar lu, aduh, ntar lu.
Nih aja bang bayi lu kesian.
Yaudah yuk masuk nih.
Ntar kan lu kan mau ikut sahur.
Kayaknya penting banget nih.
Iya, gue liat-liat nih ya.
Sekarang ini gue lihat.
Udah mulai pada benci sama kita.
Kita mesti cari siasat gimana caranya.
Buat bikin supaya warga nih.
Kagak benci lagi sama kita.
Biar warga tuh tahu.
Kalau kita ini kagak salah.
Kalau omongan sulam.
Udah kagak didengerin sama warga.
Ya susah kan?
Apa mereka kagak belajar dari pengalaman?
Ini masalah kejadian yang.
Yang ketabrak anak kecil sih.
Nyari jalan keluarnya bagaimana.
supaya kita bisa mencari jalan keluarnya
Sampai si Ro tuh denger duluan.
Kalau dia denger duluan.
Ntar dia jadi kepikiran tahu.
Lu tau sendiri kan?
Kalau udah kepikiran begitu.
Gue khawatir nanti deh.
Gue kagak mau begitu.
Sulam juga kagak mau.
Kalau Laura sampai kenapa-napa.
Ya gue juga kagak mau.
Kalau sampai cucu gue kenapa-kenapa.
Tuh di dalam perutnya si Ro.
Terus Sulam harus gimana?
Itu yang kita mesti cari.
Yang terbaik bagaimana?

Wa ma.
Kama.
Lailatul Qadr.
Tanazzalul.
Berkah punya anak angkat.
Di saat saat kita lagi galau.
Kita lagi punya masalah.
Pengen ngasih tahu kita.
Bahwa ada kebesaran Allah.
Di sini kita dikasih tahu.
Bahwa kagak ada masalah yang kagak ada jalan keluarnya.
Aye setuju, Cing.
Di mana ada masalah.
Apalagi kalau kita berhasil keluar dari masalah ini.
Allah akan mengangkat derajat kita, Mak.
Nah, sekarang lu pikirin deh caranya.
Percaya bahwa Allah itu.
Selalu akan menolong umatnya.
Insya Allah, Mak.
Insya Allah dah.
Kita punya jalan keluarnya nih.
Ayeuna teh sudah waktunya bangun.
Bapak-bapak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sahur, sahur, sahur, waktunya bangun.
Waktunya bangun sahur.
Bangun, bangun, bangun.
Sudah pada bangun sahur, Ji?
Udah pada bangun.
Yaudah, Mang Ojo.
Sahur di sini aja.
Mang Ojo teh.
Sahurnya di masjid aja.
Nggak enak sama anak anak yang lain.
Bener nih gak mau.
Udah di sini aja.
Takut dikasih makan bubur doang.
Enggak lain.
Enggak, Ji, bukannya begitu.
Di masjid teh sudah banyak makanan.
Mang Ojo kalau nggak ikut nggak enak. Ya.
Dia punya kontrakan di situ.
Nah, dia itu minta bantuan mama untuk memasarkan.
Kalau bisa itu rumahnya dikontrakin gitu.
Ini ternyata ada yang mau ngontrak, Ren.
Aku kira mau punya kontrakan.
Gak layak.
Kalau mama punya.
Ya udah sekarang kamu istirahat.
Kamu ganti baju.
Mama tunggu kita makan ya.
Mama udah siapin makan buat kita.
Udah, Mama tunggu.
Tuh, beres ya.
Udah, makasih Dan.
Ini kuncinya, Dan.
Paling nanti saya minta fotokopi KTP sama KK buat laporan ke Pak RT.
Terus kalau ada perlu apa-apa, hubungin saya aja.
Nomor HP saya ada sama Dhani kok.
Makasih ya, Pak.
Tenang aja.
Tadinya kan mau nginep di rumah gua.
Cuman nggak jadi.
Ya gue juga jadi gak enak ngerepotin lu banget kan.
Justru gue yang gak enak, temen jauh-jauh dateng, gue nggak bisa nampung.
Tapi Indra, lu jangan bilang-bilang bini gue ya.
Kontrakan gue yang bayarin.
Iya, tenang aja gue.
Kalau gitu gue balik dulu ya.
Gue tinggal ya.
Sekarang kita punya tempat untuk istirahat.
Udah gitu tempatnya juga bersih.
Terawat ya, Mas, ya.
Kamu udah capek belum?
Dengan kepindahan kita ke sini.
Kehidupan kita bisa lebih baik ke depannya.
Kamu udah capek?
Kita istirahat ya.
Untuk Pak Randy.
Saya mau ngucapin terima kasih.
Atas semua dedikasi Pak Randy.
Ke keluarga saya.
Bisa menemukan orang seperti Bapak.
Yang setia dan bekerja keras.
Pak Randy tidak pernah melalaikan tugas.
Bahkan saat ditinggalkan orang yang paling dicintai sekalipun.
Bapak tetap bekerja.
Memang umur gak ada yang tahu.
Saya pun sering berpikir.
Bagaimana kalau saya pergi dahulu?
bagaimana dengan suami saya
saya menjadi orang yang kalian kagum
saya menjadi orang yang kalian kagum
Saya.
Maka kalau itu terjadi.
Saya minta pada Pak Randy.
Untuk selalu ada di samping Pak Al.
Tetap jadi orang kepercayaannya.
Saya hadiahkan jas ini.
Agar Pak Randy semakin gagah.
Saat mendampingi Pak Al.
Semoga Bapak tidak keberatan.
Dengan permintaan saya.
Terima kasih, Pak Randy.
Ibu benar-benar sangat baik.
Saya akan menjaga amanah Ibu.
Untuk menyangka Pak Al.
Dan saya pasti akan sekuat tenaga.
Untuk mencari Askara, Bu.
Kamu mau ke kantor?
Udah mau kerja?
Ini masih suasana duka, Al.
Kenapa kamu gak minta day off dulu?
Istirahatkan hati, pikiran.
Mau di rumah, mau di kantor, mau di mana pun juga gak ngaruh.
Rasa sedih, rasa kangen ini terus muncul.
Mama sangat mengerti keadaan kamu.
Mama tahu kamu yang paling berduka karena kehilangan Andin.
sekali dia menangis
Menetapkan keputusan.
Dia akan melaksanakannya.
Yaudah, tapi.
Ya kalau di kantor kamu tiba-tiba capek.
Atau ngerasa apa.
Oke, jangan dipaksakan.
Ya, sebelum ke kantor.
Eat something atau apa?
Supaya kamu gak lemes.
Ya, Mama tahu.
Tapi kamu harus jaga badan kamu.
Kamu masih punya banyak tanggung jawab.
Ya, nanti kalau lapar.
Percaya sama kamu.
Di kamar sama Mbak Mirna.
Mas lagi disiapin buat sekolah.
Mana masih izin ya?
Anaknya yang maksa buat sekolah.
Mas, tadi Mbak Mirna juga udah bilang.
Tetep renanya yang mau masuk sekolah.
Iya, Mama rasa juga gak apa-apa sekolah.
Biar dia bisa bermain dengan teman teman di sekolah.
Siapa tahu dengan dia sekolah ketemu banyak teman, ketemu gurunya.
Bisa melupakan rasa sedihnya.
Aku ke kamar Rena dulu sebentar ya.
Very tired. Al. You
Biasanya kalau nggak ada Ancus.
Mama yang sisir rambut aku.
Buat berangkat ke sekolah.
Pasti sudah siapin bekal yang lucu-lucu.
Tapi mulai sekarang.
Ncus yang akan sisirin rambut Rena.
Siapin keperluan Rena sekolah.
Pokoknya Ncus janji bakal bantu semuanya.
Sekarang aja udah mau masuk sekolah.
Padahal bu guru masih kasih izin kan?
Gak masuk sekolah.
Tapi ini udah mau masuk sekolah.
Kenapa nggak libur aja sih, Nak?
Aku mau berangkat sekolah aja, Sus.
Di sana banyak teman.
Ini kalung dari mama.
Kalau Sus dapat apa?
Kalau Ancus dapet.
Buat dipajang di dinding.
Di dalamnya itu.
Nanti aku boleh lihat gak, Sus?
Aku jadi penasaran deh.
Mama kasih apa buat Dede?
Mau dibuka kadonya?
Itu kan punya adek.
Kata bu guru.
Cus juga gak berani buka.
Kamu pinter banget sih sekarang.
Pasti Dede Askara senang.
Mama kan lebih tahu.
Apa yang kita butuhkan.
Andai kalau Dede ada di sini.
Aku juga pasti ikut senang.
Bisa lihat ketawa Dede.
Aku kangen sama mama.
Terus kangen dede juga.
Kita doain mama terus ya.
Terus kita doain juga.
Ade cepat pulang.
Berilah hamba kekuatan dan keikhlasan.
Makanya harus terus belajar.
Jangan kecewain mama ya.
Papa juga harus ke kantor, harus kerja.
Banyak pekerjaan yang papa tinggal kemarin.
Dan sekaligus papa juga mau cari adik Askara.
Hari ini papa mau cari adek Askara.
Papa akan selalu cari Ade Askara sampai Ade Askara pulang ke rumah.
Semoga ketemu ya, Pa.
Insya Allah pasti ketemu ya.
Udah, Papa berangkat dulu.
Nanti mama papa. Siap.
Ya Pak, apa Bapak mau saya antar ke
Gak usah, gak usah.
Anterin mama sama Rena aja ya.
Tolong dijaga mereka.
Jangan sampai lengah.
Karena kita nggak ada yang tahu kan.
Terornya ada di mana aja.
Saya titip keluarga saya ya.
Allahu Akbar, astagfirullah.
Ternyata kejadian kemarin bikin saya trauma ya Allah.
Apa ada masalah dengan mobilnya?
Udah gak usah khawatirin saya.
Udah, kamu fokus ke mama sama yang lain aja ya.
Anterin mereka aja.
saya hantar aja pak
nggak apa apa nggak usah
Halo Pak, assalamualaikum.
Oh baik Pak, kebetulan saya juga ini satu arah menuju ke rumah Bapak.
Baik, nanti saya jemput, Pak.
Udah mau berangkat aja, Mas?
Kalau nyari kerjaan itu harus pagi-pagi supaya rezekinya juga banyak.
Hari ini aku mau ketemu beberapa kenalan aku.
Siapa tahu aku dapat kerjaan.
Aku senang banget dengarnya, Mas.
aku juga senang banget dengarnya

aku juga senang banget dengarnya

kalau kamu mau cari kerjaan

Tadi itu aku mau pergi agak siangan.
Cuman ya udahlah, biar sekalian bareng sama kamu.
Pergi sekarang aja.
Mau cari perabotan sama perlengkapan.
Nina.
Uang kita ini sedikit.
Itu aja untung kontrakan dibayar sama si.

Em,
Sebenarnya aku masih punya ini, Mas.
Itu kan cincin kawin kita.
Jadi aku mau minta izin sama kamu untuk menjual cincin ini.
Ya, buat keperluan kita sama pegangan sebelum kamu dapat kerjaan.
Ya kan cincin kawin kita, masa dijual?
Ya nggak apa-apa lah, Mas.
Satunya juga yang di kamu juga udah dijual kan?
Sekarang cincin kawin yang di aku dijual juga.
Nanti kalau udah dapat kerjaan, terus aku udah gajian.
Yang penting kamu doain aku ya.
Pasti, Mas, aku tuh selalu ngedoain kamu.
Nama kamu itu adalah nama pertama yang ada di dalam doaku.
Yuk. Sebelum.
lakukan kau ganti fi
supaya aku mau opera di guangfao
Kok nggak jadi bawa mobil sendiri?
Padahal udah masuk ke dalam, eh dia keluar lagi.
Ya, mungkin Pak Al masih trauma akan kecelakaan kemarin.
Ya bisa jadi sih, Pak.
Kasian juga ya Pak Bos.
Kita doakan aja deh. Semoga segala sesuatunya cepat membaik, Pak.
Kamu masuk dulu, sayang.
Ini kenapa Al nggak jadi bawa mobil saya?
Tadi Pak Al dijemput sama Pak Randy, barusan aja berangkat.
Al dijemput sama Randy.
Apa Al masih takut karena kecelakaan yang dialaminya?
Aduh, oke kalau gitu.
Yuk, ayo masuk langsung.
Saya udah lama gak ngeliat kamu pakai jas itu.
Udah berapa tahun?
Bukan, Pak. Sebetulnya ini jas pemberian dari Bu Andin, Pak.
Memang agak mirip dengan.
Jas saya sebelumnya.
Iya, saya juga sangat suka, Pak.
Istri saya nggak pernah salah untuk mencari atau memilihkan sesuatu.
Betul, Pak. Terima kasih banyak.
Oh iya Pak, setelah saya membaca surat yang ada di dalam kado itu.
Saya merasa lebih beruntung lagi, Pak.
Bangga karena selama ini saya dipercaya oleh Bapak dan keluarga Bapak.
Terutama oleh Bapak dan Bu Andin.
Saya tahu, Pak, dengan perasaan Bapak saat ini.
Bapak pasti merasa sedih, bingung, sakit.
Saya merasakan itu, Pak.
Karena memang dulu saya juga merasakan kehilangan seperti Bapak.
Tapi ya yang bisa saya pelajari dari kejadian itu.
Kita memang gak bisa, Pak, menghilangkan rasa itu semuanya.
Karena orang yang kita cintai.
Akan selalu kita ingat sampai kapan pun, Pak.
Ya, yang bisa kita lakukan sekarang adalah.
Berdamai dengan keadaan, Pak.
Karena hidup harus terus berjalan dan dunia juga berjalan, Pak.
Saya minta maaf, bukan maksud saya tidak sopan.
Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Iya, Pak.
Ya, saya harap Bapak harus tetap kuat ya, Pak.
Orang yang meninggalkan kita pun ingin kita tetap seperti itu, Pak.
Sampai nanti kita bisa bertemu dengan mereka.
Kembali di akhirat.
Andin menitipkan saya ke kamu ya.
Kok Bapak bisa tahu?
Meskipun saya sekarang ada di mana dan Andin ada di mana.
Hati dan pikiran saya tetap dekat dengan dia.
Itu yang namanya cinta satu frekuensi.
Nanti di depan mampir toko bunga dulu ya.
Mama turun dulu ya.
Belajar yang pinter.
Happy happy di sekolah ya.
Oma sama Suster Mirna akan nungguin kamu.
Sampai selesai sekolah.
Gak usah, Oma.
Ditungguin aja kayak biasanya.
Kita tungguin ya.
Oma sama Sus Mirna gak usah khawatir.
Aku baik-baik aja kok.
Soalnya aku ditemenin sama mama.
Aku sebenarnya masih.
Oh, Mama nemenin kamu terus ya.
Oma, Sus Mirna, aku masuk dulu ya.
Ya, peluk mama lagi. Ya. Oh, good girl.
Hidungnya. Udah sana. Go. Dadah, Oma. Bye.
Waktu memang tidak bisa diulang lagi.
Sesuatu yang sudah terjadi hanya akan.
Menjadi sebuah kenangan.
I wish Mama masih punya waktu untuk.
Hidup bersama dengan kamu.
Mulai sekarang mama tidak akan.
Menyia-nyiakan waktu lagi. Dan mama akan.
Menghabiskan bersama orang-orang yang.
Mama cintai. Mama tidak mau menyesal.
Menyesal seperti saat kamu pergi, Din.
Aku